Mario, dan Yanto rela naik ke atas Bukit Tungkuwiri Jayapura, Papua.
Yang berjarak cukup jauh dari tempat tinggal mereka.
Di sebuah balai kecil ini, hampir setiap hari tiga sekawan tersebut menghabiskan waktu berjam-jam.
hanya untuk bermain game online favorit.
Sebab di rumah mereka tak ada koneksi internet yang memadai untuk bermain game online.
Karena jaringan bagus.
Kalau main harus ke sini. Iya.
Bukit Tungku Wiri juga dikenal dengan sebutan Bukit Teletabis Jayapura.
Inilah salah satu lokasi favorit pelancong untuk menikmati indahnya pemandangan alam.
ketika berkunjung ke Kabupaten Jayapura.
Kabupaten Jayapura, Papua adalah salah satu klaster tempat diselenggarakannya.
Pekan Olahraga Nasional ke-20 dengan e-sport yang akan menjadi cabang olahraga eksebisi di kabupaten ini.
Salah satu dari tiga sekawan, yakni Aco, belum pernah memiliki pengalaman ikut turnamen game online.
Namun, ia tahu PON akan diselenggarakan di tanah kelahirannya.
Ia tahu game favoritnya akan turut dipertandingkan, namun sayang ia dan rekannya belum berkesempatan ikut serta.
Suka juga sih, tapi cuma belum ada ini anak-anak untuk ini toh mau daftar untuk ikut PON punya.
Ada keinginan juga mau ikut, cuma mau coba-coba saja to.
Untuk pertama kali, e-sport turut dipertandingkan pada acara olahraga tingkat nasional seperti PON.
Tempat adu ketangkasan atlet e-sport yang berasal dari 34 provinsi di Indonesia.
Menurut penanggung jawab IT cabang olahraga e-sport PON Papua,
Tingkat kestabilan internet untuk bermain game online di Papua hanya separuh dibanding di Pulau Jawa.
Hal itulah yang membedakan pengalaman bermain game online di Papua dengan di Jawa.
pernah di papua ini saya sudah berusaha untuk membuat game online di papua
Latensinya beda dari Jawa itu separuh ya.
Kalau untuk main game itu sudah harus dibiasakan pola baru.
Seperti kalau di Mobile Legends main karakter Assassin itu delay itu terasa beda banget mereka main.
Jadi harus dibiasakan dulu.
Jadi kalau umpamanya anak-anak Jawa ke sini terus main Mobile Legends.
Main beberapa karakter itu akan terasa beda.
Itu sudah beda.
Secara in game itu sudah beda.
Digelar pada 21 hingga 26 September.
Game online akan dipertandingkan.